Dengan satu syarat.
Nino bilang aku harus jujur.
Soal anaknya Mbak Andin yang aku buang ke panti, Ma.
Punya quality time sama lu cuma berdua antara kita, gak ada orang lain.
Gue pengen ngomong dari hati gue yang paling dalam.
Lo ngajak Rafael gabung sama kita.
Dan gue jadi nyamuk, itu gak enak banget kemarin.
Gue manusia biasa.
Gue punya perasaan loh.
Dan kemarin gue cuma perhatiin lu sama Rafael ngomong dan.
Kayaknya lu tuh bangga banget dengan dia berbahasa Korea.
Coba dong, aku pengen denger kamu ngomong bahasa Korea gimana? Oke. 안녕하세요, 민지 씨.
Tapi aku nggak ngerti itu artinya apa ya.
Senang bertemu dengan kamu.
Sekarang impas kan?
Jadi lu gak boleh marah, gak boleh bete.
Kamu tuh tadi ngebales aku.
Dan untuk ke depannya gue hanya minta sama lo, tolong.
Lebih peka sama gue.
Ya oke lah.
Gue gak akan pernah minta apa pun itu sama lo.
Ini mengenai perasaan loh.
Dan mulai sekarang.
Kita nggak boleh musuhan.
Nggak ada kesal-kesalan di antara kita.
Kita lebih dewasa.
Saling memaafkan itu lebih baik.
kamu tuh nyebelin ya gak ya
Kenapa sih? Selalu aja jahil sama aku.
Gak pernah ya sekali gak bisa jahil gitu.
Ya, tapi kan.

kamu tuh pendendam tau gak
tunggu dulu ya
Kan?
Kamu tuh nyebelin ya.
Kamu tuh pendendam, tau gak?
Pas banget mereka pulang, aku baru selesai bikin jus.
Makasih ya udah.
Udah mau jemput aku dan nganterin aku pulang.
Nino, kamu gak mau mampir dulu?
Gak usah ma.
Kenapa Nino sekarang kayak mau buru-buru pergi?
Apa Nino emang mau jaga jarak dari gue?
Sebelum gue mau setuju sama persyaratan Nino tadi.
Terima kasih banyak ya udah.
Pamit ya, Ma.
Yuk masuk, sayang.
tidak harus hati hati sayang
tidak harus hati hati sayang
Gimana mediasinya tadi?
Kalian udah dapat jalan tengah untuk rujuk?
Nino tadi bilang dia mau rujuk.
Bagus dong, itu kan yang kamu mau, sayang.
Tapi masalahnya, Ma.
Rujuk.
Dengan satu syarat.
Nino bilang aku harus jujur.
Soal anaknya Mbak Andin yang aku buang ke panti.
aku mau rujuk
aku mau rujuk
Nino bilang aku harus jujur ke papa sama Mbak Andin soal itu.
Dan Nino juga ngajak aku buat cari anak itu sama-sama.
Kalau aku mau.
Nino bisa mempertimbangkan.
Buat batalin perceraian ini.
Nino bilang aku harus jujur ke papa sama Mbak Andin soal itu.
Dan Nino juga ngajak aku buat cari anak itu sama-sama.
Kalau aku mau.
Nino bisa mempertimbangkan.
Buat batalin perceraian ini.
Ya udah, coba kamu pikirin dulu apa yang Nino minta.
Kalau menurut mama sih itu hal yang baik, sayang.
Biar semuanya jadi clear.
Gak ada kebohongan lagi.
Kamu bisa tenang dan bahagia hidup sama Nino.
Enggak, aku gak mau.
Nanti kalau papa benci sama aku gimana, Ma?
Papa marahnya kayak gimana kalau tahu anaknya Mbak Andin aku buang.
Dan Mbak Andin juga pasti bakal marah banget mas sama aku.
Belum lagi Aldebaran.
Dia juga pasti ngebelain Mbak Andin.
Bisa-bisa aku dijeblosin lagi ke penjara.
aku nggak mau di penjara lagi ma

aku mau di penjara lagi
aku mau di penjara lagi
Kalau papa sama Andin marah sama kamu itu.
Kamu, Nak.
Kalau kamu mau jujur.
Aku
Enggak, aku gak mau.
Sa.
Sebenarnya mau kamu itu apa sih?
Kamu tahu nggak?
Kamu tertekan dan menderita seperti ini.
Sebenarnya karena kebohongan kamu sendiri.
Hidup kamu akan jauh lebih tenang, sayang.
Kamu gak akan nanggung beban berat lagi seperti ini, Nak.
Kalau aku kehilangan papa emang bukan beban berat mah buat aku.
Kalau aku di penjara lagi?
Kalau masalah ini ngerembet ke kasusnya Roy gimana?

emang bukan beban berat buat aku
Gak mudah, Mah, buat aku, Mah.
Kalau kamu gak mau dengerin apa kata-kata mama.
Terserah kamu aja ya.
Sekarang Mama mau siapin buat makan siang.